Lelang aset barang bukti kasus penipuan dan pencucian uang di perusahaan agen umroh First Travel yang akan masuk ke negara ini kemudian banyak dipertanyakan.
Apa sebetulnya kepentingan negara untuk menerima hasil lelang ini?
Sudah tersambung bersama kami Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana Universitas Trisakti Jakarta.
Pak Fikar, selamat malam.
Selamat malam, Mbak Puspa.
Pak Fikar, sejumlah penolakan atas keputusan dari Mahkamah Agung nih terhadap lelang hasil penipuan First Travel mencuat karena
Tidak dianggap mengembalikan hak hak yang seharusnya jadi milik mereka, milik para korban gitu.
Nah, kalau sesuai dengan aturan atau undang-undang hukum pidana, apakah ini bisa dianggap sebagai pembenaran?
Oke, gini. Hukum pidana atau penegakan hukum pidana itu merupakan peradilan terhadap perbuatan seseorang.
Perbuatan yang melanggar hukum.
Dalam hal ini.
Siapa direktur pemilik First Travel dan istrinya itu.
Dituduh atau dituntut sebagai penipuan dan pencucian uang.
Oke, perkara pidananya selesai dari pengadilan negeri sampai pengadilan sampai Mahkamah Agung, sampai kasasi.
Ya, dia dihukum cukup berat, cukup adil bagi masyarakat untuk menghukum dia.
Nah, tetapi ketika sampai pada
Ke pengembalian alat bukti.
Nah, itu yang seharusnya pengadilan atau Mahkamah Agung bisa lebih teliti ketika memutuskan.
Kerugian perdata yang diderita oleh korban.
Dalam hal ini adalah pengembalian alat bukti itu.
Kenapa? Tadi saya sudah dengar, kenapa diberikan kepada negara?
Karena ada kelompok korban yang berkirim surat.
Tidak mau, tidak bersedia menerima dan mengelola.
Karena perbandingan antara jumlah aset dengan kerugiannya itu hanya 1/10.
Nah, itu yang jadi persoalan.
Karena itu kemudian mahkamah pengadilan menyerahkannya kepada negara.
Nah, seharusnya kalau kita melihat hukum acara itu ada tiga pilihan. Ya.
Aset itu atau barang bukti itu bisa diserahkan ke negara.
Kalau memang kerugiannya ada pada negara.
Kemudian bisa dimusnahkan kalau barang bukti itu barang yang terlarang.
Atau diserahkan kepada pemiliknya atau orang yang berhak.
Nah, ini sebenarnya harusnya dilihat juga oleh pengadilan dan Mahkamah Agung.
Tetapi ternyata menafsirkan yang berhak itu hanya pada kelompok orang.
Padahal sebenarnya kalau dilihat.
Korporasi yang menyebabkan peristiwa ini terjadi, yaitu PT First Travel itu belum.
Secara yuridis belum bubar.
Masih ada dia.
Nah, mestinya diserahkan kepada korporasinya.
Kemudian korporasi itu yang berhubungan dengan masyarakat.
Yang memanage pengembaliannya adalah korporasi begitu ya?
Betul, mestinya seperti itu.
Tapi ternyata itu yang saya bilang keliru di beberapa media.
Bahwa kemudian diserahkan kepada negara. Gitu.
Akhirnya ya seperti sekarang ini.
Karena seperti yang saya tahu kalau sudah masuk ke negara.
Untuk keluar lagi itu harus melalui satu usulan proyek gitu ya, melalui APBN.
Oke, Pak Fikar, tapi sudah putusan bahwa barang-barang yang dilelang nanti hasilnya akan masuk ke negara, ke kas negara.
Ini artinya masyarakat yang quote unquote tidak mengerti, tidak paham dengan dasar hukumnya begitu.
Apa yang kemudian bisa mereka lakukan?
Ya, ada dua kemungkinan.
Kalau melihatnya kita secara yuridis, secara hukum ya.
Maka yang bisa dilakukan oleh masyarakat adalah menggugat negara dan menggugat PT First Travel atau korporasi.
Untuk mengembalikan uangnya.
Baik secara gugatan biasa maupun bisa juga umpamanya karena terlalu banyak 63 ribu orang.
Bisa melalui mekanisme kelas.
itu bukan action gugatan perwakilan
Hanya beberapa orang yang menggugat, kemudian putusannya bisa dipatuhi atau bisa menjadi dasar.
Bagi semua orang yang menjadi korban First Travel untuk meminta ganti rugi.
Nah, seperti itu.
Itu satu cara.
Tapi ada cara lain dalam konteks undang undang perlindungan saksi dan korban itu ada.
Meskipun sudah menjadi putusan.
Jadi korban.
Bisa minta penetapan pengadilan supaya hak haknya itu dikembalikan kepada korban.
Nah, nantinya akan ada pelelangan yang dilakukan oleh Kejari dan juga Mahkamah Agung.
Ini bisa dilihat oleh masyarakat umum, bisa dilihat oleh korban.
Bisa tahu mereka hasilnya berapa yang dijual, berapa penghasilannya dari lelang ini terbuka atau tidak, Pak Fikar?
Karena tidak ada yang rahasia di dalam apa.
Eksekusi sebuah putusan pidana. Karena putusan pidana itu semua orang bisa melihat, semua orang bisa tahu.
Sesuai dengan ajas transparansi, keterbukaan untuk umumnya peradilan.
Maka termasuk eksekusi ini juga harusnya bisa disaksikan dan bisa diketahui.

Dalam waktu atau dalam periode biasanya lelang dengan barang bukti sebanyak itu yang dimiliki oleh First Travel dan juga aset-asetnya.
Membutuhkan waktu berapa lama, Pak, bahkan untuk bisa kembali menunggu lagi masyarakat mengenai uang yang harusnya menjadi hak hak mereka?
Biasanya lelang itu ada prosedurnya ya.
Diumumkan dulu, kemudian baru para peserta itu mengajukan penawaran dengan memberikan apa namanya.
Memberikan semacam.
memberikan semacam uang muka
Muka gitu ya, kemudian baru dilakukan lelang.
Kalau ada harga tercapai harganya, ya biasanya lelang itu dimusyawarahkan dengan apa namanya, dengan pemilik barang gitu ya.
Berapa harga patokannya gitu, harga terendahnya. Nah, itu semua proses itu harus dilalui ya.
Semua proses itu harus dilalui, itu yang kalau mau normal kira-kira 2 bulanan itu bisa terjadi. Ya.
Menunggu lagi berarti ya para korban dari First Travel ini.
Oke, Pak Fikar, kita lihat nanti seperti apa putusan yang mungkin masih bisa berubah dari Kejari untuk melelang semua barang bukti kasus ini dan juga dikatakan akan masuk ke kas negara.
Terima kasih banyak Abdul Fikar Hajar, pakar hukum pidana dari Universitas Trisakti Jakarta.